Dan setelah selesai dengan pengumuman penetapan calon dan juga pendaftaran KPUD,
Salah satu tahap yang harus dijalani semua pasangan cagup dan cawagup ini adalah.
Pemeriksaan kesehatan yang dilakukan di Rumah Sakit Angkatan Laut Minto Harjo, Jakarta.
Pemeriksaan kesehatan dijadwalkan akan dilakukan selama 2 hari.
Di mana pasangan Ahok Jarot menjadi pasangan pertama yang tiba di RSAL Mintoharjo.
Ada 71 dokter dari Ikatan Dokter Indonesia dan juga RSAL Mintoharjo.
Yang akan memeriksa secara menyeluruh seluruh pasangan calon.
Bukan hanya pemeriksaan fisik, pemeriksaan mental dan juga tes urin juga akan dilakukan kepada seluruh calon.
Kita serentak, kita skenariokan untuk serentak memeriksa ketiga pasang calon.
Tapi nanti kita lihat kenyataan di lapangan, dinamika sangat tinggi lah.
Kalau sesuai schedule jam 4.30 ya, 4.30 sudah selesai.
Tapi bisa jadi nanti malam bisa jadi.
Siap, kita all team siap.
Kalau untuk tes psikologi nanti di sini juga ya Pak? Itu gimana?
Psikologi besok, besok slotnya besok di sini juga.
Itu kesatuan tim dari tim pemeriksaan kesehatan.
Sekitar pukul 7 pagi Agus Harimurti tiba di RSAL Mintoharjo.
Menit setelah wakilnya Silviana Murni tiba di lokasi.
Pasangan menerima penjelasan protokol pemeriksaan kesehatan.
Di mana selanjutnya menandatangani surat pernyataan bersedia untuk menjalani pemeriksaan kesehatan.
Narkotika, dan juga HIV yang langsung diserahkan ke KPUD.
Pasangan akan menjalani sejumlah rangkaian pemeriksaan fisik, mental, dan juga narkoba.
Yang berlangsung sekitar 10 jam.
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di Rumah Sakit Minto Harjo, Jakarta.
Dito, sejauh ini bagaimana perkembangan pemeriksaan terhadap seluruh calon gubernur?
Dan juga Wakil Gubernur DKI Jakarta ini?
Siang Iqbal, memang tadi kedua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Setelah melakukan pemeriksaan seperti tes USG, tes urin, dan juga pengambilan sampel darah dua kali.
Maka pada pukul 10.25 sampai pukul 50 mereka baru saja melaksanakan makan pagi atau sarapan.
Setelah sebelumnya harus puasa dari pukul 20.00 malam kemarin.
Dan nanti setelah mereka melakukan sarapan ini masih akan mengikuti sejumlah rangkaian pemeriksaan.
Rangkaian ini pemeriksaan ini sendiri nanti melibatkan pemeriksaan fisik.
Antara lain juga seperti mata, jantung, juga paru-paru.
Nanti di mana para peserta tes pemeriksaan kesehatan ini sendiri nanti harus berlari-lari kecil di atas treadmill.
Untuk mengecek daya pacu jantung dan juga fungsi dari paru-paru mereka itu sendiri.
Nanti sekitar pukul 12.30 sampai pukul 13.30 para peserta nanti diberi waktu untuk istirahat, sholat.
Dan juga makan siang, nanti lanjut lagi dengan pemeriksaan hingga.
Sekitar pukul 4.30 atau jam 5 sore nanti.
Nanti setelah itu para peserta ini akan diberikan surat keterangan telah menjalani proses pemeriksaan kesehatan.
Yang telah dilakukan di Rumah Sakit Angkatan Laut Minto Harjo.
Sebagai bukti mereka telah menjalankan proses pemeriksaan yang diwajibkan oleh KPUD DKI Jakarta.
Dito, kami mendapatkan informasi bahwa pemeriksaan sendiri akan berlangsung selama 2 hari.
Tapi berdasarkan pernyataan Anda tadi, kemungkinan besar dalam satu hari bisa selesai.
Apakah benar itu, Dito?
Ya, memang tadi dijelaskan bahwa memang untuk pemeriksaan fisik memang dapat diselesaikan hari ini.
Perlu saya tambahkan juga bahwa baru hanya dua bakal calon pasangan yang tiba untuk melakukan pemeriksaan kesehatan.
Sementara pasangan Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno nanti sendiri akan menjalani proses pemeriksaan kesehatan.
Yang dijadwalkan nanti akan datang sekitar pukul 13.00 waktu Indonesia Barat.
Untuk pemeriksaan kesehatan sendiri memang diperkirakan dapat selesai pada hari ini.
Mungkin juga kemungkinan nanti sore.
Dua pasangan yang telah tiba lebih terdahulu akan selesai.
Nanti mungkin Anies dan Sandiaga sendiri mungkin akan selesai baru nanti malam ini.
Tapi nanti besok akan bila diperlukan waktu masih dapat dilakukan pemeriksaan.
Dan juga nanti ada juga pemeriksaan tes psikologis.
Yaitu untuk mengetahui bagaimana kondisi mental daripada para bakal calon pasangan ini.
Lalu bagaimana pula dengan Badan Narkotika Nasional sendiri yang akan melakukan pemeriksaan?
Apa yang akan dilakukan?
Ya betul memang Iqbal.
Selain juga nanti diperiksa oleh tim kesehatan dari Ikatan Dokter Indonesia.
Juga dari Dinas Kesehatan Angkatan Laut.
Yang melibatkan dokter yang berasal dari Rumah Sakit Angkatan Laut Minto Harjo itu sendiri.
Nanti juga akan dilakukan pemeriksaan narkotika oleh Badan Narkotika Nasional atau BNN.
Di antara lain nanti mengambil sampel urin dan juga darah.
Tapi selain itu mereka juga nanti akan mengambil sampel rambut dari setiap bakal calon.
Nanti dari hasil pemeriksaan dari rambut itu sendiri nanti dapat diketahui.
Apakah dia pernah mengkonsumsi.
Narkoba cukup lama, bisa diketahui bahkan sampai 5 tahun ke belakang.
Tergantung dari usia dari rambut yang dimiliki dari sampel yang diambil dari para peserta itu sendiri.
Nanti sampel rambut itu nanti akan diperiksa di kantor BNN yang terdapat di Cawang, Jakarta Timur.
Bagaimana dengan pernyataan, apakah sudah ada pernyataan dari pihak kedokteran sendiri?
Terkait dengan pemeriksaan seluruh calon gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta ini?
Dan rencananya juga kapan, Dito? Kalau
Kalaupun misalnya nanti mereka akan melakukan pernyataan resmi.
Ya, memang Iqbal, saya dapat informasi dari Humas Rumah Sakit Angkatan Laut Mintohardjo.
Bahwa nanti pada pukul 16.00 atau pukul 4 sore nanti akan diselenggarakan semacam konferensi pers.
Untuk menjelaskan rangkaian kegiatan yang telah berlangsung di rumah sakit ini.
Dalam konteks pemeriksaan kesehatan para calon gubernur dan wakil gubernur yang akan mengikuti Pilkada 2017 ini.
Tapi saya belum dapat informasi atau kepastian.
Siapa saja nanti yang akan ikut dalam konferensi pers.
Apa hanya akan melibatkan para dokter saja?
Atau juga melibatkan para peserta yang juga telah diperiksa.
Dan mungkin sudah selesai diperiksa akan ikut serta dalam konversi pers itu.
Arya Dita Utama, terima kasih atas informasinya.